Ada di sini ngumpul.
Udah kayak hebat aja kalian semua.
Para pedagang kaki lima yang nekat berjualan di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Seketika panik saat mengetahui adanya razia.
yang digelar petugas gabungan pada Senin malam.
Razia pada hari keempat penerapan pembatasan sosial berskala besar.
Dilakukan lantaran para pedagang kerap mengundang keramaian.
kami berlatih jangan terdagang
Tidak boleh ada aktivitas.
Dalam razia ini, pasangan suami istri nekat melawan.
Menolak barang dagangan mereka disita petugas.
Bahkan mereka sempat terlibat tarik-menarik barang dagangan dengan petugas.
Meski begitu, keduanya hanya bisa pasrah melihat barang dagangan mereka diangkut petugas.
Saat menertibkan warung makan yang masih menyediakan fasilitas makan di tempat,
Petugas mendapati seorang konsumen yang menolak imbauan makan di rumah.
Setelah diberi pengertian, pelanggan pun menyatakan menerima imbauan tersebut.
Razia ini akan terus digelar selama penerapan PSBB.
Demi memutus rantai penyebaran COVID-19.